Pemerintah Provinsi Lampung langsung merespon pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang akan menggelontorkan anggaran 800 miliar rupiah untuk perbaikan jalan yang rusak.
Pemprov Lampung mengaku sudah lama mengajukan anggaran tersebut ke Kementerian PUPR.
Pihaknya menyebut akan menggunakan anggaran ini untuk memperbaiki 15 ruas jalan di berbagai kabupaten dan kota.
Ke-15 ruas jalan itu antara lain Simpang Korpri Purwotani sampai Kota Baru,
Wates Batas Kabupaten Tanggamus, dan Tanjung Timur Selapan.
Selain itu, ruas Kota Gajah Simpang Randu dan ruas Simpang Randu Seputih Surabaya.
Instruksi kepada Kementerian PU.
Kegiatan-kegiatan yang terkait dengan infrastruktur bisa dievaluasi untuk dilaksanakan di lapangan.
Dalam pelaksanaannya anggaran perbaikan jalan dari APBD 2020.
Akan disempurnakan dengan anggaran pemerintah pusat tersebut.
Pemprov Lampung sendiri menganggarkan 747 miliar rupiah untuk infrastruktur jalan.
Dalam posisi ternyata kurang, maka disesuaikan.
Sebaliknya ternyata dia lebih, itu akan dimanfaatkan untuk kepentingan-kepentingan jalan yang memang harus kita perbaiki.
Sebelumnya Presiden Jokowi memang berjanji akan menggelontorkan anggaran 800 miliar rupiah.
Untuk perbaikan jalan di Lampung.
Saat meninjau jalan yang rusak di Desa Rama Nirwana, Seputih Raman, Lampung Tengah, Jumat 5 Mei lalu.